Pakai kedok aja kayak musafir itu.
Dan dibongkar di tempat yang sepi.
Di lantai 2 pada saat itu.
Dan langsung mengambil gitu aja.
Dan nggak sholat kayaknya orangnya.